Karena mahal ya, lagi mahal, sekarang kan lagi mahal.
Emang sebenarnya kondisi realnya gimana sih, Mas, untuk
Apakah mereka dalam kondisi baik atau tidak.
Dan juga memang menjadi salah satu investasi.
Untuk itu, sebaiknya memang seperti apa sih kalau kita bicara seleksi masuk PTN?
Bagaimana sebetulnya kita juga bisa ikut mendukung pemerintah?
Saya ini jualan bakso, sehari bisa sampai
Paling tidak di bawah 20.000 atau maksimal 20.000,
Kalau kita lihat dari karir Ko Riko sebenarnya panjang banget, Boy ya.
Auction yang untuk bagian mata, kalau di bagian kepalanya.
Nah, tapi ketika dibelah,
Gitu. Nah, sebenarnya ada ide tertentu nggak sih?
Namun Menteri Perumahan Federal Julie Collins.
Mencukupi, lebih dari cukup lah kalau buat aku.
Padahal internet ini sudah sekian puluh tahun yang lalu.
Mungkin membuat berbagai kegiatan side event juga ya, entertainment dan lain sebagainya.
Dan kedudukan beliau sebagai seorang peneliti dan ahli ya, guru besar.
Selain itu juga bisa dipakai untuk minyak urut segala macam ya.
Oleh karena itu pergerakan dari Witan dan juga Marselino yang harus memvariasikan kapan dia melebar,
Konten yang ada di dalam isinya apa?
Partai Golkar telah resmi mengusung pasangan Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak untuk kembali maju dalam Pilkada Jawa Timur 2020.
Di tengah-tengah perkampungan di Kota Gede, Yogyakarta.
Gitu ya. Di mana masyarakat, kita tahu tadi saya sampaikan bahwa masyarakat Indonesia masih literasi digitalnya rendah gitu.
Jangan-jangan orang-orang ini kenapa sih dilaporkan atau ditinggalkan oleh pasangan atau dia dibicarakan oleh tetangga itu jadi sesuatu yang sifatnya menyakitkan.
Dengan dipromosikannya Mas AHY dan orang-orang muda kan gitu.
Terus kan sama-sama capek pasti ya, dia capek, saya juga capek kebetulan.
Hal ini disampaikan Gibran usai menghadiri acara Gimmick Gibran bersama influencer, tokoh muda, dan pelaku UMKM di Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Biasanya saya setelah penyisiran itu pengangkutan ke dalam mobil.